Tengah isu politik yang semakin panas dan adu kepentingan berbagai pihak.
Semakin banyak informasi menyesatkan yang muncul di media sosial.
Beberapa informasi tidak benar atau hoax pun kerap muncul dan mengatasnamakan pihak-pihak tertentu termasuk media.
Nama CNN Indonesia juga dimanfaatkan untuk menyebarkan informasi tidak benar.
Media CNN Indonesia dicatut untuk menyebarkan informasi tidak benar melalui media sosial.
Baru-baru ini muncul pesan berantai yang mengajak masyarakat untuk bergabung di saluran CNN di kota-kota besar.
Pesan yang disebar melalui aplikasi Telegram ini seolah-olah disebarkan oleh CNN Indonesia.
Dengan ini, CNN Indonesia menyatakan pesan yang disebarkan melalui Telegram ini tidak benar.
CNN Indonesia tidak pernah membuat informasi ini.
Berita-berita CNN Indonesia hanya disiarkan melalui kanal-kanal resmi.
Yakni cnnindonesia.com dan CNN Indonesia yang disiarkan oleh Transvision.
Dan CNN Indonesia di YouTube.
Cnn Indonesia juga mempunyai akun resmi media sosial.
Di antaranya CNN ID Daily di Twitter dan CNN Indonesia di Facebook.
Pihak-pihak yang terbukti menyalahgunakan nama CNN Indonesia akan diproses secara hukum.